Kerusuhan yang terjadi di Markas Komando Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat sudah lebih dari 24 jam terjadi.
Di dalam Makobrimob ini terdapat 6 blok lembaga pemasyarakatan.
Lalu bagaimana para teroris ini berhasil menguasai setengah blok di lapas ini?
Berikut kita simak liputannya.
Mabes Polri menyampaikan kondisi terkini di Rutan Mako Brimob Depok setelah 5 anggota Brimob dibunuh.
Dari laman detik.com, Kadiv Humas Polri Irjen Setyo Wasisto mengungkapkan saat ini Blok A, B, dan C sudah dikuasai napi teroris.
Adapun Rutan Makobrimob ini terdiri dari 6 blok.
Awalnya napi teroris menguasai Blok C.
Kian lama napi teroris langsung menguasai blok-blok lain hingga total 3 blok.
Bahkan kondisinya kedua blok tersebut over kapasitas.
Diperkirakan tiga blok yang dikuasai karena ketiga blok yang saling berdekatan merupakan jarak terdekat dari jangkauan para teroris.
Sehingga menyulitkan petugas untuk melakukan penyelamatan.
Blok yang diduga dikuasai para teroris ini berdekatan dengan kantor sipir dan gudang barang bukti.
Jarak antara blok hanya dibatasi tempat berjemur.
Di depan blok terdapat dua pos jaga sipir dan pos jaga Brimob yang menjadi pintu masuk dari pintu 2 Rutan Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Sementara tiga blok lainnya yaitu blok D, E, dan F saat ini masih dalam kondisi aman.
Karena berjarak jauh dari Blok C yang merupakan titik kumpul para teroris.
Polri menjamin tak mungkin napi teroris bisa menguasai seluruh blok rutan di Makobrimob ini.
Eko Ardi, CNN Indonesia.